Selama arus mudik Lebaran 2016, PT Jasa Marga memberikan diskon kepada pemilik kendaraan yang menggunakan e-toll card.
Selain diskon, Jasa Marga juga memperingatkan pemudik untuk mewaspadai kemacetan di gerbang tol Palimanan dan Brebes Timur.
Dan voucher tol Cipali agar para pemudik mau bertransaksi menggunakan e-toll card.
Di jalan tol gitu ya, nanti disiapkan loket.
Yaitu H-3 sampai dengan H+3, termasuk Lebaran hari pertama dan hari kedua. Jadi 6 tambah 2, 8 hari.
Nah, kedua, untuk pembayaran yang lebih gampang di Cipali, dari pihak Cipali menyiapkan voucher.
Voucher ini hanya pengganti aja agar supaya tidak ada transaksi cash di gerbang.
Voucher ini bisa diambil di 3 TI, di Jasa Marga di tempat istirahat kilometer 57, terus di tempatnya Cipali ada di 102 dengan 162.